Kepolisian daerah Jawa Timur menyatakan bom di Bangil, Pasuruan, Jawa Timur berkaitan dengan rangkaian bom gereja di Surabaya beberapa bulan lalu.
Polisi kini masih memburu pemilik bom Pasuruan.
Dan pelaku diduga masih membawa bom yang pada saat pelariannya dimasukkan ke dalam tas ransel.
Setelah memeriksa dan mendalami pemilik bom di Bangil Pasuruan, Polda Jatim akhirnya bisa mengidentifikasinya.
Pemilik rumah Abdullah alias Awardi pernah menjadi narapidana terorisme dan keluar lapas pada 2015.
Abdullah pernah terlibat dalam serangkaian aksi terorisme di beberapa tempat di Indonesia.
Selama ini ia juga berhubungan dengan para pelaku peristiwa rentetan bom gereja yang terjadi di Surabaya beberapa waktu lalu.
Dari hasil penyelidikan, pelaku memiliki 3 identitas KTP dengan nama dan kelahiran yang berbeda.
Identitas ini semuanya dipastikan palsu.
Ada erat kaitannya karena ini juga.
Napiter, muter-muter aja.
Dia bersahabat dengan pelaku yang kasus di Medan, ya, perampokan itu.
Terus kemudian juga yang ada di seputaran Depok bisa aja.
Terkait jenis bom yang digunakan pelaku, Kapolda Jatim menegaskan.
Bom Bangil Pasuruan berjenis bom low explosive atau sejenis bom ikan.
Hal ini terlihat dari sedikitnya kerusakan yang diakibatkan ledakan bom.
Seperti perabotan rumah, atap rumah, dan barang lainnya tak bergetar.
Kepolisian menduga pelaku salah merakit bom dan meledak dengan sendirinya.
Sementara itu, pihak kepolisian hingga saat ini masih memburu pelaku yang berhasil melarikan diri dengan naik bus.
Dalam pelariannya, pelaku diduga masih membawa bom yang dimasukkan ke dalam tas ranselnya.
Untuk mengetahui perkembangan pengungkapan teror bom di Pasuruan,
Sudah ada rekan kami koresponden Eka Rima dari lokasi.
Selamat pagi Rima.
Bagaimana hasil penyelidikan teror bom hingga pagi ini?
Pagi Lady dan Rian, terkait hasil penyelidikan.
Seluruhnya sudah terungkap bahwa identitas dari terduga teroris ini sudah dipegang oleh pihak kepolisian.
Begitu juga dengan strategi bagaimana dia merakit bom.
Kemudian bagaimana daya ledak dari bom ini semua sudah diketahui.
Yakni bom dengan kategori low explosive.
Sementara untuk motif sendiri masih belum diketahui untuk saat ini.
Dan pihak kepolisian sudah menerjunkan.
Tiga tim khusus atau tiga tim elit yang diterjunkan.
Kami tidak bisa mengidentifikasi di mana wilayah-wilayah tertentu yang dituju oleh tim elit tersebut.
Namun pihak kepolisian dengan jelas menyatakan bahwa tiga tim elit tersebut sengaja diterjunkan.
Untuk membantu atau membackup tim-tim yang memang sudah reguler diterjunkan sebelumnya.
Hal ini ditujukan untuk mempercepat kinerja pihak kepolisian.
Agar bisa segera melakukan penangkapan terhadap terduga teroris ini.
Karena memang diketahui bahwa terduga teroris ini diduga
Membawa ransel yang berisi bom dan masih aktif.
Dan mungkin saja bisa dilakukan sebagai tindakan-tindakan teror di beberapa tempat lainnya di Jawa Timur maupun di luar Jawa Timur.
Namun sejauh informasi yang saya dapatkan bahwa diduga terduga teroris ini belum keluar dari wilayah Jawa Timur.
Karena pihak kepolisian sudah melakukan penyisiran di sejumlah titik.
Baik itu di stasiun, terminal, bandara, dan juga pelabuhan-pelabuhan.
Artinya masih ada kemungkinan terduga teroris ini nantinya akan tertangkap di wilayah Jawa Timur.
Namun pihak kepolisian meminta atau menghimbau kepada masyarakat untuk tetap waspada.
Meski tidak khawatir, setidaknya juga membantu pihak kepolisian untuk memberikan informasi.
Berdasarkan ciri-ciri fisik yang diketahui oleh pihak kepolisian dan sudah disebarkan melalui berbagai media.
Sehingga masyarakat bisa membantu kinerja kepolisian untuk memberikan informasi.
Jika melihat atau mengetahui terduga teroris ini melintas di beberapa tempat yang mungkin diketahui oleh masyarakat tersebut.
Sementara untuk terkait
Rencananya hari ini akan dilakukan olah TKP di tempat kemarin sempat terjadi ledakan.
Yakni Jalan Pepaya, Kelurahan Pogar, Kecamatan Bangil, Pasuruan akan dilakukan olah TKP sekitar pukul 10 pagi hari ini.
Namun berdasarkan situasi atau kondisi yang saya lihat di lokasi, sepertinya olah TKP tidak akan berlangsung cukup lama.
Karena kemarin hasil identifikasi sudah cukup seksama sekali dilakukan dan beberapa barang bukti juga sudah dibawa ke pihak.

untuk saat ini penanganannya sudah tidak berada di polda jawa timur
untuk saat ini penanganannya sudah tidak berada di polda jawa timur
untuk saat ini penanganannya sudah tidak berada di polda jawa timur

penangkapan dan penindakan penindakan selanjutnya begitu juga dengan pihak polisi pastinya sudah
Mengidentifikasi jaringan-jaringan apa saja yang bekerja sama atau juga mungkin melakukan.
Perlindungan terhadap terduga teroris ini, karena sebelumnya pada 2010 lalu dan terduga teroris.
Sudah menjalani hukuman, maka sudah teridentifikasi data dan juga jaringan di pihak kepolisian sehingga.
Dimungkinkan cukup mudah sekali untuk melakukan penangkapan terhadap terduga teroris ini jika
Meminta perlindungan atau meminta pertolongan terhadap jaringan-jaringan teroris yang berada.
Di Jawa Timur. Lady dan Rian. Iya, Karima, kalau kita melihat kabar sebelumnya bahwa istri dari terduga
Teroris ini sudah dimintai keterangan, apakah keterangannya ini istrinya mengetahui kegiatan
Dilakukan oleh sang suami selama ini dalam merakit bom? Baik, Lady dan Rian, berdasarkan informasi
Yang saya dapatkan dari pihak kepolisian bahwa keterangan dari istri terduga teroris ini tidak
Bantuan sama sekali bagi pihak kepolisian karena terduga teroris atau istri terduga teroris ini.
Tetap konsisten dengan jawaban-jawabannya bahwa tidak mengetahui aktivitas dari suaminya dan.
Juga tidak mengetahui latar belakang dari suaminya, karena berdasarkan informasi yang kami dapatkan.
Bahwa istri terduga teroris ini bertemu dan berkenalan dengan terduga teroris ini di Banten.
Kemudian mereka menikah. Pada saat itu terduga teroris ini sedang beraktivitas sebagai
Swasta, yakni penjual kebab di sana, kemudian menikah dan.
Tinggal untuk sementara berada di Bangil karena domisili asli dari istri terduga teroris.
Ini memang merupakan warga Bangil. Jika berdasarkan keterangan warga sendiri, sebenarnya kedua pasangan
Ini tidak memiliki hubungan yang cukup harmonis karena kerap terdengar cekcok, kemudian juga kerap.
Terdengar selisih pendapat dari kedua pasangan ini. Begitu juga dengan hari di mana saat ledakan.
Tersebut terjadi pada harinya, yaitu sekitar tanggal 5 kemarin, ya, sekitar pukul
Ini menginformasikan bahwa sempat terjadi cekcok dan juga selisih paham antara kedua pasangan ini.
Sehingga akhirnya pada siang hari terlihat bahwa terduga teroris ini tampak panik keluar masuk rumah tidak seperti biasanya.
Setiap pukul 5 pagi terduga teroris ini melakukan aktivitas fisik, yakni berlari pagi.
Kemudian pada pukul 3 sore biasanya juga melakukan aktivitas fisik.
Namun pada hari tersebut tidak tampak melakukan aktivitas fisik dan tampak seperti panik kemudian keluar masuk dari rumah.
Dan warga sendiri sebenarnya tidak mencurigai karena memang kedua pasangan ini tergolong pasangan yang tertutup, tidak pernah beraktivitas dan juga berinteraksi dengan warga sekitar.
Namun jika saya melihat kondisi yang berada di TKP atau di tempat kejadian kemarin ledakan terjadi, bahwa sebenarnya bom-bom ini sebenarnya sudah dirakit sebelumnya.
Karena melihat dari kondisi sepeda yang hancur, kemudian juga kondisi rumah yang meledak, yakni di bagian kaca dan juga bagian plafon.
Ini artinya sepeda.
Bom yang meledak ini merupakan bom yang berada di sepeda karena kondisi lantai sendiri tidak pecah.
Artinya sudah ada rencana-rencana aktivitas yang akan dilakukan untuk melakukan aksi teror.
Sehingga pihak kepolisian harusnya mengidentifikasi sebenarnya titik-titik mana yang nantinya akan dijadikan sebagai sasaran teror.
Sejauh ini pihak kepolisian sudah melakukan pengamanan di sejumlah titik vital sebagai langkah antisipasi.
Karena jika diidentifikasi dengan gagalnya rencana aksi teror ini, maka diharapkan memang aksi teror tidak akan dilakukan oleh terduga teroris ini.
Lady dan Rian.
Karima, koresponden CNN Indonesia.
Terima kasih sudah melaporkan.